Kami awali berita ekonomi dalam negeri dengan awal pekan ini melalui informasi kecelakaan yang kembali terjadi di Tanjakan Emen, Subang, Jawa Barat.
Dari video amatir yang beredar secara viral ini, kecelakaan terlihat terjadi di tanjakan Emen Subang.
Kali ini sebuah minibus travel bernomor polisi E7548PB terguling di titik yang sama ketika kecelakaan bus maut yang terjadi pada beberapa waktu lalu.
Menurut salah satu saksi mata, kecelakaan terjadi diduga akibat rem blong.
Ada sekitar belasan penumpang dalam minibus tersebut.
Kini proses evakuasi bangkai kendaraan tengah dilakukan petugas.
Sedangkan para korban sudah berhasil dievakuasi dan dilarikan ke Puskesmas Jalan Cagak.